Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Semoga puasa kita insya Allah dikabulkan pada hari ini.
Hari ini kita akan membicarakan masalah yang ada di tengah-tengah kita.
Belum kunjung meninggalkan kita secara total.
Bagaimana Rasulullah SAW mengingatkan kita dengan penyakit semacam ini.
Ada sebuah hadis Nabi yang sangat penting untuk kita camkan bersama.
Saya kira inilah konsep karantina yang pertama dalam sejarah umat manusia.
Apa yang dilakukan Nabi begini.
Manakala kalian menjumpai suatu negeri.
Di mana negeri itu mewabah penyakit menular.
Jangan mendekati negeri itu.
Dan orang-orang yang sudah terlanjur berada di tempat itu.
Jangan lagi keluar dari tempat itu.
Artinya carilah penyelamatan diri di dalam tempat itu.
Luar biasa hadis ini.
Ada hadis lain Rasulullah.
Alaihi Wasallam.
Larilah kalian kalau menjumpai orang yang berpenyakit.
Juzam itu semacam penyakit lepra yang menular.
Seperti engkau menjumpai singa.
Kalau kita berjumpa dengan singa, jangan mendekati.
Kalau engkau menjumpai orang yang berpenyakit menular.
Larilah seperti engkau lari pada saat melihat harimau.
Tapi.
Mendemonstrasikan suatu keadaan yang terbalik.
Nabi makan dalam satu baki yang sama.
Bersama-sama dengan orang yang berpenyakit juzam.
Penyakit lepra itu.
Nah, setelah kita teliti.
Ya, melakukan penelitian ya.
Melakukan upaya-upaya pencegahan terhadap penyakit menular itu.
Pada akhirnya ditemukanlah obat.
Ya.
Penyakit juzam itu tidak lagi efektif menular seperti dulu.
Maka pada saat itu Nabi memberikan satu message.
Jangan lagi menjauhi orang yang berpenyakit menular juzam itu.
Karena penyakit menular itu sudah bisa dijinakkan.
Sudah tidak menular lagi.
Nah, kalau sebuah penyakit tidak menular lagi.
Jangan menjauhi orang yang berpenyakit menular.
Seandainya COVID-19 ini ditemukan vaksinnya yang sangat efektif.
jangan lagi mendiskreditkan
Jangan lagi mendiskreditkan.
Jangan lagi menjauhi orang-orang yang terkena penyakit atau yang terinfeksi virus corona itu.
Walaqad karramna bani Adam.
Allah memuliakan anak cucu Adam.
Nabi makan dalam satu baki yang sama dengan orang juzam berpenyakit leper tadi itu.
Karena sudah dijinakkan tidak lagi menular.
Ya.
Ini kita juga bisa menemukan hal yang sama dalam Al-Quran.
Nabi Saleh ini adalah seorang yang diutus oleh Allah.
Untuk seorang raja yang sangat zalim, sangat korup.
Bahkan begitu korupsinya umatnya Raja Thamud membeli dengan literan yang besar.
Menjualnya dengan literan yang kecil.
itukan masyarakatnya koruptif
nah apa yang terjadi

saya memilih orang orang yang berpenyakit menular itu
Saya mau percaya kepada kamu Nabi Saleh.
Kalau kamu bisa keluarkan unta raksasa dari lubang kecil ini.
Loncatlah unta raksasa dari lubang kecil itu.
Bukannya beriman kepada Allah.
Malah disembelih, disate, dimakan ramai-ramai.
Apa yang terjadi?
Semua yang makan daging unta itu berubah.
Warna kulitnya menjadi kuning hari pertama.
Merah hari kedua.
Hitam hari ketiga.
Dan ujung hari ketiga.
Mendengarkan suara yang menggelegar dari langit.

Nabi Saleh dan umat yang setia itu tidak terserang penyakit itu.
Ternyata ya, penularan binatang, virus binatang kepada manusia itu yang pertama menurut Profesor Rofis.
Empedunya yang rusak sampai pecah.
Maka seluruh cairan dalam tubuhnya, tadinya darah itu merah kan, menjadi hitam.
Nah, itulah yang menyebabkan dia warna hitam.
Epidemi yang kedua.
Kisah Talut dan Jalut.
Janganlah minum dengan menggunakan bejana atau cangkir atau ember apalagi. Minumlah dengan cedukan.
Tangan. Semua umatnya yang minum dengan cidukan tangan selamat. Tapi semua yang pakai bejana hancur mulutnya, kemudian mati juga. Itu ternyata ada virus yang mengikatkan diri.
Di pertengahan sungai, ya, tidak tahan dalam suhu panas yang tinggi di permukaan. Jadi kalau kita minum di permukaan airnya, selamat, tidak ada virusnya. Kalau minum di bawahnya ikut virusnya, bahaya.
Dan yang paling dekat dengan kita yaitu pada masa Nabi Muhammad SAW.
Tahun kelahiran Nabi itu kan disebut dengan tahun gajah.
Raja Abraha dari Yaman.
Mau memindahkan Ka'bah itu ke Yaman.
Tapi apa yang terjadi belum sampai tersentuh Ka'bah itu.
Datanglah burung-burung yang menghancurkan mereka.
Mereka itu dagingnya itu mencair seperti air meleleh.
Yang tertinggal adalah tulang belulangnya.
Lukisannya Quran sangat dahsyat.
Ka'asfin ma'kul.
Bagaikan dedaunan yang dimuntahkan.
Seperti itulah dahsyatnya penyakit itu.
Anehnya kakek Nabi Abdul Muttalib.
Tidak terserang penyakit itu.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Apa yang harus kita lakukan?
Manakala menghadapi penyakit seperti ini.
Mari kita mencontoh apa yang dilakukan Nabi.
Sekalipun sekarang sudah ada vaksin.
Tapi tetaplah mempertahankan apa yang positif selama ini.
Hati-hati bersentuhan dengan siapa pun.
Karena mungkin bukan penyakit COVID-19 itu.
Tapi mungkin penyakit lain.
Tidak ada ruginya kita mempertahankan.
Tradisi kebersihan dalam diri sendiri.
Keluarga, dan dalam masyarakat.
Semoga Allah memberkati kita semuanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.